Seperti haus akan pertunjukan kesenian dan kebudayaan.
Hingga hari terakhir Festival Payung Nusantara di Pura Mangkunegaran Solo.
Masih dibanjiri oleh pengunjung yang ingin melihat-lihat berbagai pertunjukan tarian kesenian payung.
Para pengunjung juga bisa melihat-lihat payung buatan UMKM dari berbagai daerah yang ada di seluruh Indonesia.
Salah satunya adalah komunitas Kupat atau Kita Unggulan Pati.
Yang menampilkan koleksi payung-payung hias dari berbagai limbah alam.
Berkreasi sejak 2018, memanfaatkan limbah seperti bonggol jagung, kulit atau klobot jagung,
Buah pinus, daun cemara, daun mangga, pelepah pisang, dan juga eceng gondok.
Semua produksi kerajinan untuk hiasan diterapkan di rangka payung.
Yang biasa digunakan sebagai dekorasi rumah atau dekorasi foto.
Khusus untuk festival payung ini, dibikin untuk hiasan payung.
Dan jadilah payung yang unik dari bahan limbah alam.
Rata-rata pembelinya melalui online dan khusus di festival ini.
Sudah diborong semua oleh salah satu peserta Festival Payung.

Bonggol jagung lukisan, lukis bakar itu sampai 2 juta. Sudah ada mulai kapan? Apanya, Pak? Apa komunitas? Komunitas ini, Kupat, itu sudah mulai tahun 2000.
Sementara, peserta dari Payung Gelis Tasikmalaya memilih untuk mengadakan workshop bagi para pengunjung.
Payung gelis sendiri terbuat dari anyaman bambu dengan penutup berbahan kertas.
Yang dihiasi warna-warni.
Payung Gelis mengalami masa kejayaan pada era 1900.
Payung ini awalnya digemari oleh noni-noni Belanda.
Mereka menyukai motif cantik dan warna-warna yang cerah.
Kreatif desain dari Payung Gelis Tasikmalaya, Muhammad Rizky mengatakan.
Dalam Festival Payung ini bertujuan untuk mengenalkan pembuatan payung gelis.
Yang dibuat dengan mudahnya.
Dulu, banyak pengrajin yang menggantungkan rezekinya di industri payung gelis.
Namun, saat ini sudah sulit ditemui pengrajin payung gelis karena
Minimnya regenerasi.
Kita menyelenggarakan workshop di Festival Payung Indonesia 2022 ini.
Kecenderungannya adalah lebih untuk mengenalkan kepada masyarakat umum.
Agar untuk membuat payung gelis itu mudah gitu ya.
Jadi nggak sesulit yang dibayangkan.
Harus menggambar satu persatu gitu ya.
Harus mempunyai jiwa seni, enggak.
Festival payung ini digelar di Pura Mangkunegaran Solo.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.